Saya tahu. Maksud saya ada urusan apa? Nggak tahu. Oke. Waalaikumsalam. Apa kabar, Bos? Baik. Alhamdulillah. Kamu di mana? Di tempat teman, Bos. Teman siapa? Teman saya, Bos.
Maksud saya, teman kamu siapa aja namanya? Ahmad, Karim, Iksan, Yahya, Muhaimin. Kamu lagi apa sama mereka? Silaturahmi aja.
Berani-beraninya kamu bohong sama saya.
Jangan meninggal di sini.
Barusan kamu kenapa?
Emangnya saya barusan kenapa?
di sini saya ada
Aku

aku sering bukan cari tahun
kau bisa ke
Ini Ewok sama Didu.
Gak punya nyali buat satu lawan satu.
Oke, kalian berdua boleh maju sekaligus.
Kalau mau kerja, sana berangkat.
Kiri, kiri, kiri, kiri.
Aduh, dompet saya nggak ada.
Di mana? Lagi sarapan bubur.
Kamu udah sampai?
Gak sekalian sama teteh itu?
Mian.
Boleh kenalan gak?
David belum datang?
Bisa aku segitu?
Gak tahu juga.
Tapi mudah-mudahan aja laku segitu.
Orang yang tadi duduk di sebelah saya.
Memangnya dia siapa?
Aku terlambat ya?
Tapi tak mengapa.
Asal jangan terulang lagi di lain waktu.
Ami itu sebetulnya gimana sih?
Gimana apanya, sifatnya apa bentuknya?
Dia itu kok bisa seenaknya.
Datang suka terlambat.
Malahan kadang-kadang suka nggak masuk.
Kamu pernah nanya?
Waktu nggak masuk dia bilang ada urusan keluarga.
Mungkin memang ada urusan keluarga.
Gak tahu deh hari ini.
Dia bakal cuma terlambat atau malahan gak masuk lagi.
Setelah apel.
Ini selesai.
Mulyana dan Sinta silakan menunggu saya di luar.
Karena saya akan bicara empat mata dengan Ami.
Kita tunggu aja.
Dia bakal datang atau enggak.
Itu dia datang.
Saya diambil orang.
dia ambil sama siapa

karena aku di mana
Kenapa kamu biarin HP kamu diambil sama orang yang tadi sama sama makan bubur sama kamu?
Karena saya nggak tahu.
Kalau kamu yakin HP kamu diambil sama orang yang tadi sama sama makan bubur sama kamu.
Berarti tadi kamu sama-sama makan bubur sama Mali.
Masa kamu gak tahu kalau HP kamu diambil sama orang yang tadi sama-sama makan bubur sama kamu?
Ingat-ingat, kapan kira-kira HP kamu diambil sama orang yang tadi sama-sama makan bubur sama kamu?
Kayaknya waktu saya diajak ngomong sama cewek di sebelah kiri saya.
Dia tadi sama-sama makan bubur sama saya juga.
Jangan-jangan cewek itu memang komplotannya.
Yaudah, kita cari aja dua orang yang tadi sama sama makan bubur sama kamu.
Mau dicari ke mana?
Mereka udah pergi, gak tau ke mana.
Setelah kamu jadi orang misterius yang menelepon dan bikin pusing dia.
Nanti kamu telepon lagi dia dan minta ketemu.
Saya mau tahu siapa aja orang yang diperalat Junaidi untuk menghentikan saya.
HP dia diambil sama orang yang tadi sama sama makan bubur sama dia.
Tadi waktu saya makan bubur.
Di kiri sama kanan saya ada orang yang sama-sama makan bubur sama saya.
Saya nggak kenal.
Begitu selesai makan.
HP saya yang saya taruh di meja.
Waktu habis terima telpon.
Tahu-tahu udah nggak.

Orang yang tadi sama-sama makan bubur sama saya.
Yang duduk di sebelah kanan.
Kayaknya dia yang ngambil.
Dia ngambilnya waktu saya diajak ngomong sama orang yang sama sama makan bubur sama saya juga.
Yang duduknya di sebelah kiri saya.
Kejadian sama seperti saya waktu itu.
Bukan sama-sama makan bubur.
Mari kita mulai kuliah kerja nyopet hari ini.
Kita nunggu angkot di sini aja.
Kok nanya mau ke mana?
Ya nyopet lagi lah.
Udah dulu ah.
Kok udah dulu ah?
Kita udah dapet dua dompet, sama bonus satu HP.
Kita udah dapat dua dompet sama bonus satu HP.
Tapi kita belum kaya.
Aku udah bosen sama kerjaan kita.
Kamu udah nggak butuh uang?
Bukan udah gak butuh uang.
Tapi udah bosen sama kerjaan kita.
Kalau kamu bosan sama kerjaan kita.
Terus kamu mau apa?
Besok pagi saya mau ke tukang bubur itu lagi.
Besok makan bubur lagi di sana.
Kamu yakin mau berhenti jadi copet?
Tapi aku beneran ngerasa bosen.
Dari mana pun kalian.
Kalian di bawah saya.
Bekerja atas perintah saya.
Kalau emak kamu yang nelpon.
Kamu geser dulu.
Sebelum kamu dikutuk jadi batu seperti Malin Kundang.
Bukan emas saya, Bos.
Kalau bukan emak kamu.
Teman kamu punya nama?
Kamu ditelepon Tony.
Mau apa dia?
Kan tadi nggak saya jawab.
Dan kalau dia bertanya sesuatu,
Jawab dengan jujur.
Di dekat kamu ada bos bubun?
Kalau ada, kamu bilang.
Kalau dia tahu yang nelpon kamu itu saya.
Gak usah ngajak ngajak saya.
Terus langsung kamu tutup aja HP-nya.
Gak usah ngajak-ngajak saya.
Mau ngajak gabung.
Siapa aja yang udah gabung?
Saya nggak tahu, Bos.
Semua yang udah saya tendang dari terminal.
Kita jalan sekarang.
Setahu saya Otang, Jack, sama Iding.
Yang saya tahu cuma itu aja, Bos.
Mudah-mudahan Denny selamat.
Ternyata selama ini kamu informan Tony.
Bos Bubun tadi malam gandungin kamu di rumah kan?
Kan saya nginep di rumah Jack.
Makanya saya gak ganti baju.
Nggak minjem baju Jack?
Udah mau saya pinjemin.
Tapi dia yang gak mau.
Kalau Bos Bubun tadi malam nunggu saya.
Sekarang mah pasti sudah pulang.
Saya jurusan mana?
Tasik. Semarang.
Ledang, ledang. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Kelapa.
Kemarin kita ketemu kan?
Aku juga udah dua kali nelfon kamu.
Kemarin buat mastiin nomornya nyambung.
Terus tadi, waktu aku minta kita ketemu,
Kemarin kan saya belum ngasih nomor HP saya ke kamu.
Boleh duduk gak?
Aku dapat nomor kamu.
Kita baru kenal.
Kok kamu udah nuduh aku copet?
Saya kira kamu anak buah bos saeb.
Bos saeb kan?
Kamu gak tahu?
Tenang, aku bukan polisi.
Sekarang udah enggak.
Sekarang saya kerja jadi sales mobil.
Kamu kenal Pak Junedi?
Kamu kenal Pak Junaedi?
Aku nanya duluan, jawab.
Kamu kenal Pak Junedi?
Dia itu siapa?
Kamu kenalnya waktu dia masih jadi partner bos saeb.
Kok kenal Pak Junaedi?
Karyawan Pak Junaedi.
Mira itu dulunya partner kamu.
Sama-sama anak buah Saeb.
Apa hubungan kamu, Mira, sama Pak Junaidi?
Pak Junaidi bikin ABC.
Aksi berantas copet.
Aksi bergerak cepat.
Yang dibikin bos saeb.
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
Thank you.
ya pak juna
ya pak juna
ya.
ya pak juna
Thank you.
ya pak juna
Kiri.
Kiri, kiri.
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
ya pak juna
Kamu sudah melihat prosesnya dengan jelas.
Mudah dan menyenangkan, bukan?
sudah mudah dan menyenangkan bukan
Sekarang kita coba sekali lagi dan posisi kamu di posisi Mulyana tadi.
Mengawasi seisi angkot, kemudian memberi kode aman ke saya.
Jam segini baru datang dari mana?
Ada keperluan keluarga.
direktur dekat di sekolah vaik ihren
Kenapa nggak cerita ke
a principal bank di akademi cheeks
aku pengen ambil
jangan dibahas sekarang
Bawain daftar menu.
Kopi hitam tiga.
Baik, saya ulangi pesanannya.
Langsung aja dibuatin.
Kopi hitam 3.
Bawain daftar menu.
Kenapa dompetnya dibuang?
Buat menghilangkan barang bukti.
Selain itu kita juga nggak perlu dompet sama isinya yang lain.
Kita cuma perlu uangnya.
Cirebon. Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik.
Kita ngobrol di belakang.
Kamu gak usah ikut.
Saya mau ke warung biaya.
Ladang, ladang, ladang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Ada Kang Cecep.
Dia sama Bos Bubun ke belakang.
Itu juga saya tahu.
Kang Cecep mau apa?
Nah, kalau itu saya nggak tahu.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Boy itu adik sepupu saya.
Setelah keluar dari sini,
dia mau usaha jualan burayot
Dia mau usaha jualan burayot.
tapi gak punya modal
Tapi nggak punya modal.
Saya juga belum bisa bantu.
Dalam keadaan bingung.
Gak tahu mau kerja apa.
Gak tahu harus gimana.
dia diajak sama tony

Dia diajak sama Tony, sama yang lain, buat balik ke sini.
Mereka coba geser kamu dari luar.
Tapi katanya kamu tahu rencana itu.

Saya tahu kamu pasti marah.
tolong jangan sentuh boy
Jangan sentuh Boy.
Saya jamin, dia nggak akan ikut ikutan lagi.

Terima kasih. Sama-sama.
teleponnya udah dulu
Teleponnya udah dulu.
Ada Kang Cecep.
Tasik.
Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik. Semarang.
Cirebon, Cirebon. Tasik, Tasik.
Bos Bubun deket kamu?
Enggak. Berarti kamu aman.
Insya Allah. Kang Cecep ke terminal.
Ketemu bos Bubun. Iya, saya tahu. Maksud saya ada urusan apa?
Telepon. Saya ditelepon.
Ditelepon siapa?
Dia nanya, Kang Cecep ke terminal.
Saya bilang ketemu bos bubun.
Saya salah paham.
Salah paham apa?
Saya nggak merhatiin baik-baik pertanyaan Tony.
Dia nanya mau apa, bukan mau ketemu siapa.
Dia ulangi lagi pertanyaannya.
Cuma sampai situ aja, Bos.
Saya bukan informan.
Saya cuma ditelepon.
Kalau nggak saya jawab.
Baik, saya faham.
Oke, kalau gitu saya pergi dulu.
Ada urusan lain.
Kenapa sih harus selalu aku yang nelpon?
Kita udah gak ketemu 3 hari.
Kenapa Kang Ujang gak nelfon aku?
Kalau nelfon kamu gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Maksudnya nggak ada informasi apa apa.
Nggak ada keperluan apa-apa.
Kalau kamu nelfon aku cuma buat nanya.
Hai, apa kabar?
hai apa kabar
Halo?
Halo.
Hai.
Kabar?
Gak lucu.
Ada Kang.
Mus, udah dulu.
gak ada apa apa
nya.
Serena udah berapa lama ya nggak ke sini?
Kamu suka teleponan sama dia nggak?
Kalau lagi ada keperluan aja.
Hari ini lagi ada keperluan nggak?
Berarti hari ini nggak nelpon?
Katanya telponan cuma kalau ada keperluan aja.
Terus katanya hari ini nggak ada keperluan.
Tapi nggak terlalu perlu.
Keperluan apa yang gak terlalu perlu itu?
Sebelum saya nelpon.
Saya ditelepon dulu sama dia.
Saya sama dia udah 3 hari gak ketemu.
Katanya kenapa saya nggak nelfon dia.
Saya bingung kalau nelfon tapi nggak ada keperluan apa apa.
Nggak ada informasi apa-apa.
Terus dia bilang.
Memangnya berat kalau nelfon cuma buat nanya.
Hai, apa kabar?
Langsung aja saya tutup teleponnya.
Terus saya telepon balik.
Begitu diangkat, saya tanya.
Hai, apa kabar?
Dia jawab apa?
Baik apa nggak baik?
Dia jawabnya gak lucu.
Kabar yang gak lucu itu kabar yang seperti apa, Jang?
Kang Ujang sebetulnya memang gak ada rasa apa-apa sama Teteh.
Kan Serena cantik.
Jarak 3 meter aja udah kecium.
Dia pakai parfum refill.
Belinya di Jalan Banteng.
Di sana banyak toko parfum refill.
Dia langganannya toko.
Itu saya nggak mau tahu, Jang.
Yang saya mau tahu.
Masa kamu gak ada rasa sedikit pun?
Kalau sedikit mah ada, Kang.
Seperti Akang bilang.
Jarak 3 meter aja udah kecium.
Saya udah punya istri sama anak.
Kalau kamu ingat.
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
Bonus.
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
Apa?
Mungkin karena.
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
Bagus.
Kalau dapat.
Bonus.
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
yang ini udah kecium
Ya.
masa keliatan tentang gua
masa keliatan warna
Ke perguruan.
Abah udah bener-bener sehat.
Abah yang sakit bukan badannya.
Dari kemarin juga Abah udah sehat.
Terus Abah udah bosen kelamaan diem di rumah.
Jangan cuma bilang hati-hati atuh.
Mintanya mau sama bapak aja.
Sama mama kan sama aja.
Ya beda tuh.
Kalau sama bapak mah suka dikasih 50.
Tapi harus latihan dulu.
Bagian mengamati situasi.
Kalau bagian eksekusi?
Saya belum berani.
Aku yang mengamati situasi.
Sudah waktunya kamu naik kelas.
Aisyah udah berangkat?
Akang sudah 2 hari ini.
Salah milih yang Akang tanam.
Akang terlalu percaya diri.
Kurang belajar sebelum masuk ke usaha.
Yang belum Akang kenal.
Akang baru tahu.
Dari mempersiapkan lahan sampai panen.
Waktunya hampir setahun.
Terus Akang bingung.
Selama setahun itu.
Selama nunggu panen.
akang baru tahu
Penghasilan Akang dari mana?
Terus sekarang gimana?
Itu yang bikin Akang 2 hari ini suka ngelamun.
Enggak, nunggu yang kosong aja.
Akang mau ganti.
Dari mulai tanam sampai.
Panen cuma sekitar 3 sampai 4.
Orang bilang harga jualnya bagus, tapi modalnya besar.
Tadi saya ke terminal.
Ketemu Bubun.
Minta supaya Bubun gak nyentuh Boy.
Mamang bosan di rumah terus.
Nggak ada kegiatan.
Nggak ada teman ngobrol.
Teman-teman kamu mana?
Taslim lagi narik iuran.
Yang satu lagi namanya siapa?
Dia baru keluar dari rumah sakit.
Waktu itu ada yang ke sini.
Nggak tahu siapa.
Nggak tahu ada masalah apa.
Kamu ya.
Orang-orang yang mukulin.
Orang-orang yang mukulin aja Mawar sama Taslim nggak tahu.
Beliin Mamang nasi padang dulu.

Gak peduli lagi sama dia.
gak peduli lagi sama dia
Kalau kamu berani, saya tunggu kamu di pasar.
Akang harus pergi. Ini.
aku mau balik
nanti aku beli
Iya.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
akang harus pergi
ini soal harga diri
Beli obat perih lambung.
Mulyana ketahuan waktu nyopet.
Kang Mus minta dibuatin kopi.
Kang Mus ada?
Di dalam, masuk aja.
Mau minum teh atau kopi?
Lambung Mamang kalau kelewat makan siang.
Gambar masjidnya udah direvisi?
Ini mau saya tunjukin ke Akang.
Mau apa kamu nunggu saya di sini?

Terima kasih Mamang udah dibeliin nasi Padang.
Bilang terima kasih segala.
Sekarang Mamang mau pulang.
Kita harus nyari orang yang ngeroyok Ajun.
Ajun aja nggak tahu siapa yang ngeroyok dia.
Mungkin dia korban salah sasaran.
Sasaran yang sebenarnya siapa?
Mungkin orang yang dulu saya hajar.
Saya sama Yayat duluan.
Mau setor ke Bang Edi.
Mereka ke sini mau balas dendam.
Bawa teman-teman mereka yang lain.
Berarti Ajun sial.
Sialnya sampai dua kali.